Karena sering meresahkan warga Asemrowo, Surabaya bersama petugas memburu dua ekor kera yang lepas dari kandang milik salah seorang warga.
Kera-kera tersebut meresahkan karena sering mengambil barang dan merusak tanaman milik warga.
Dengan membawa alat seadanya, warga Asemrowo, Surabaya Selasa siang berburu dua kera milik warga yang lepas berkeliaran.
Dibantu petugas kecamatan, warga berkeliling kampung untuk mencari sepasang kera yang sering naik ke atap rumah dan pepohonan di pekarangan rumah penduduk.
Dari keterangan pemiliknya, kera ini cukup agresif karena bisa lepas dari kandangnya dengan cara merusaknya.
Sebelumnya, pemiliknya juga sempat mendatangkan petugas kebun binatang Surabaya untuk menangkap kera, namun tidak berhasil.
Untuk meredam keresahan warga, petugas Satuan Polisi Pamong Praja Surabaya dikerahkan untuk membantu menangkap dua kera.
Laporan dari warga itu memang ada, lapornya di kecamatan.
Kecamatan aja menindaklanjuti hanya sekedar gimana ya, mau datang wis monyetnya itu sudah pergi.
Jadi untuk ditangkap itu kayak susah.
Menurut petugas, selain sering mengambil barang warga, sepasang kera ini juga sering merusak tanaman warga.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.